Memang ada sistemnya di MK, tapi setelah itu semua.
Hadirin disilakan duduk kembali.
Kemudian ada Saudara Damian Agata.
Kemudian ada Saudara Damian Agata.
Dan di belakang ada Anissa Ismail.
Kemudian ada Saudara Heru Muzaki.
Dan saya sendiri, Todung Mulya Lubis.
Jadi dari kuasa hukum dan prinsipal pemohon.
Atas permohonan saudara, ada permohonan menjadi pihak terkait.
Yang oleh mahkamah telah dideklar dan diterima.
Silakan diperkenalkan pihak terkait.
Pihak terkait yang hadir pada kesempatan ini.
Terdiri atas 14 orang advokat.
Sedangkan prinsipal tidak hadir pada kesempatan ini.
Ada pun tim advokat yang hadir pada kesempatan ini.
Pertama adalah saya sendiri, Yusril Iza Mahendra.
Sebelah kanan saya ini Profesor Dr. Otto Hasibuan, SHMM.
Di sebelah kanan sekali Dr. Fahri Bachmid.
Kemudian Saudara Maulana Bungaran di sebelah kiri saya.
Kemudian Pak nomor 5 Hidayat Bostam.
Kemudian 6 Dwianto Prihatono.
Kemudian nomor 10 Dr. Mahbub.
Kemudian nomor 11 Raihan Hudiana.
Dan 14 Sri Siduwati.
Kemudian dari pihak Bawaslu, Pak Bagja.
Perkenalkan, saya Rahmat Bagja, Ketua Bawaslu Indonesia.
Samping kiri Bu Loli Suhenty, anggota Bawaslu RI.
Dan juga Pak Herwin Malonda, anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadir prinsipal Bapak Hasyim Asy'ari, Ketua KPU.
Udin, dan saya sendiri Hasyim Asy'ari.
Baik, agenda persidangan siang hari ini adalah untuk.
Prinsipal didampingi oleh kuasa hukum.
Ada Mbak Liani Afrianti.
Agenda persidangan siang hari ini adalah untuk mendengar pokok-pokok permohonan.
Yang disampaikan oleh pemohon nomor 2.
Kepada tim kuasa hukum ataukah prinsipal.
Mungkin akan ada yang disampaikan terlebih dahulu ataukah mau langsung?
Ada yang mulia, terima kasih yang mulia.
Kami ingin mengajukan permohonan.
Kuota waktu 90 menit itu diberikan kepada tim kuasa hukum.
Jadi ini di luar waktu yang diberikan.
Kuota waktu untuk tim kuasa hukum 90 menit.
Nah, kemudian yang kedua, yang mulia.
Kami dari tim kuasa hukum akan membacakan bagian-bagian penting dari permohonan.
Dan dalam hal ini saya hanya akan membacakan opening statement dan petitum pada akhirnya.
Tapi ada tiga anak muda yang akan membacakan secara bergantian permohonan PHPU tersebut.
Tiga anak muda membacakan beberapa bagian yang penting kita anggap dari.
Jadi kalau anak muda mau tampilkan dua saja.
Ya, itu bagian dari penyampaian pokok-pokok permohonan.
Ya, saya mohon kalau bisa diberikan.
Mau menyampaikan tadi 10 menit, silakan.
Oke, terima kasih yang mulia.
Prinsipal dulu atau kuasa hukum dulu?
Saya mohon prinsipalnya bisa bergantian Pak Ganjar Pranowo.
Kasih. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Ketua Majelis dan seluruh anggota.
Bawaslu, dan teman-teman saya dari pemohon.
Saudara-saudara sekalian yang sangat saya hormati.
Seluruh warga negara yang saya junjung tinggi.
Para bapak bangsa memproklamasikan.
Kemerdekaan negara kita dengan keyakinan.
Bahwa menjadi bangsa merdeka.
Adalah jalan untuk mewujudkan semua bentuk kebaikan.
Bagi kehidupan seluruh warga di negeri kepulauan ini.
Sekarang kita berada dalam keprihatinan besar.
Semua kepala yang berpikir kritis di antara kita.
Yang peduli pada kehidupan negara dan bangsa yang bermartabat.
Sedang mempertanyakan apakah negara ini bisa setia.
Pada cita-cita luhur yang melandasi kelahirannya.
Negara ini lahir dengan visi untuk menjunjung kemanusiaan.
Dan setiap negara dengan visi mulia semacam itu.
Niscaya menghendaki kepemimpinan yang sanggup.
dan setiap negara dengan visi mulia semacam itu niscaya menomor satu kemampuan
Sudah menjadi norma dan di mana hak berdemokrasi dipenggal oleh kebijakan otoritarian yang dikendalikan oleh pemerintahan militer.
Di mana masyarakat sipil hanya menjadi pelengkap penderita.
Reformasi adalah masa depan Indonesia.
Masa depan demokrasi, supremasi hukum, hak asasi manusia, pluralisme, dan kesejahteraan.
Inilah tujuan akhir reformasi.
Bukannya kita semakin melangkah maju mencapai tujuan reformasi.
Tetapi kita tergagap gagap dan melangkah mundur jauh ke belakang.
Demokrasi kita menjadi flawed democracy atau demokrasi cacat.
Dan negara kita menjadi negara yang rapuh atau fragile state.
Dan negara yang menjalankan kebijakan represif atau illiberal policies.
Kita mesti kembali ke tekad reformasi yang kita canangkan tahun 19.
Kita mesti menegakkan kembali demokrasi, supremasi hukum, hak asasi manusia, pluralisme, dan kesejahteraan sosial.
Dalam konteks ini, kami ingin membacakan sebagian dari petitum yang kami sampaikan dalam permohonan yang kami ajukan kepada majelis hakim yang mulia.
Petitum tersebut adalah yang ketiga.
Mendiskualifikasi Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden.
Dan wakil presiden tahun 2000.
Yang keempat, memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Antara Haji Anies Rashid Baswedan, Haji Muhaimin Iskandar sebagai pasangan calon nomor urut 1.
Dan Ganjar Pranowo dan Prof. Mahfud MD selaku pasangan calon nomor urut 3.
Di seluruh tempat pemungutan suara.
Di seluruh Indonesia selambat-lambatnya pada tanggal 26 Juni 2025.
Petitum ini kami bacakan di awal.
Karena kami ingin meminta perhatian Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Untuk melihat urgensi perkara perselisihan hasil pemilihan umum tahun 2024 kali ini.
Pilpres 2024 kali ini bukanlah pemilihan umum presiden.
Tetapi seperti yang banyak dikeluhkan oleh banyak orang.
Bahwa Pilpres 2024 dipenuhi oleh pelbagai pelanggaran pemilihan umum.
Yang seharusnya dilakukan secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Seperti yang dimaksudkan dalam pasal 22E Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
pasal dua puluh dua e undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Sudah dilanggar secara terang-terangan.
Yang oleh sebagian orang disebut sebagai kejahatan.
Akan kami buktikan kemudian pada bagian selanjutnya.
Pembuktian itu menurut MKRI.
Bahwa pembuktian itu menuntut Mahkamah Konstitusi.
Untuk berani melakukan pembuktian yang tidak sempit.
Terbatas pada perbedaan perolehan suara.
Antar pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Pembuktian harus dilakukan secara menyeluruh.
Mencakup pelanggaran atau kejahatan yang terjadi pada pra pencoblosan.
Dalam perkara PHPU, Presiden dan Wakil Presiden selama ini.
Mkri hanya menyentuh persoalan perolehan suara dan perbedaan perolehan suara.
Mahkamah Konstitusi tidak melihat keseluruhan integritas pemilihan umum.
Pencoblosan dan pasca pencoblosan itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Desain konstitusional kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Dalam menyelesaikan persoalan PHPU.
Termasuk pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Adalah desain yang luas dan menyeluruh.
Dalam artian memeriksa semua pelanggaran yang terjadi pada semua tahapan.
Makna pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar.
Mengamanatkan Mahkamah Konstitusi untuk menyelesaikan PHPU itu.
Dengan melihat semua pelanggaran dalam semua tahapan.
Saya tidak akan membacakan isi pasal 24 C ayat 1.
Tapi itu yang ditulis pada pasal 24 C ayat 1.
Ada frasa di dalam pasal itu.
Yang berbunyi memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Frasa ini adalah frasa yang luas dan menyeluruh.
Di mana maksud dari pembuat pasal ini.
Jelas bahwa Mahkamah Konstitusi berwenang.
Malah berkewajiban untuk memeriksa perkara PHPU.
Presiden dan wakil presiden secara lengkap melihat semua tahapan.
Dalam perspektif yang holistik.
Inilah desain konstitusional yang bisa kita simpulkan.
Hanya dengan membaca bunyi pasal itu.
Kita tidak membutuhkan tafsir lain karena tafsirnya sangat jelas.
Malah tidak memerlukan penafsiran sama sekali.
Kami memohon Mahkamah Konstitusi untuk keluar dari praktek penyelesaian sengketa PHPU.
Presiden dan wakil presiden yang sempit.
Yang hanya memeriksa perolehan dan perbedaan suara.
Peraturan perundangan di bawah Undang Undang Dasar 1945.
Tidak bisa meredusir kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Dalam menyelesaikan sengketa PHPU presiden dan wakil presiden.
Menjadi hanya sebatas perolehan.
Yang mereka dapatkan pada saat pencoblosan.
Kalau Mahkamah Konstitusi tetap memeriksa persoalan sengketa PHPU Presiden dan Wakil Presiden.
Sebatas perolehan dan perbedaan suara semata.
Maka Mahkamah Konstitusi dapat dikatakan telah melanggar.
Pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar 19.
Mahkamah Konstitusi tidak saja memilih berada dalam zona nyaman.
Tapi sekaligus Mahkamah Konstitusi ikut melanggar pelaksanaan asas pemilihan umum.
Yang langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Jadi Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang mulia.
Untuk menjaga terselenggaranya pemilihan umum yang berintegritas.
Dalam artian langsung, umum, bebas rahasia, jujur, dan adil.
Pada saat Mahkamah Konstitusi menemukan bukti bahwa Pilpres 2024 itu.
Tidak memiliki integritas sama sekali.
Penuh dengan pelanggaran dan kejahatan pemilihan umum.
Dalam tanda kutip. Maka satu-satunya pilihan buat Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Adalah membatalkan hasil pemilihan umum yang dalam hal ini berarti.
Mendiskualifikasi pasangan calon yang tidak memenuhi syarat.
Dan atau melanggar peraturan perundangan.
Serta memerintahkan pemungutan suara ulang.
Inilah putusan konstitusional, putusan yang sesuai dengan hukum dan keadilan.
Mahkamah Konstitusi lahir sebagai anak kandung reformasi.
Yang dimaksudkan untuk menjaga konstitusi.
Dan untuk mencegah terulangnya pelanggaran konstitusi.
Yang dilakukan pada zaman pemerintahan Orde Baru.
Mahkamah Konstitusi karenanya memiliki tempat dan peran.
Sangat strategis dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Sebelum reformasi tidak ada Mahkamah Konstitusi.
Tetapi sejarah membuktikan bahwa Mahkamah Agung pada waktu itu.
Telah dibajak oleh pemerintah.
Seorang ilmuwan yang bernama Sebastian Pompe.
Untuk disertasi doktoralnya menyimpulkan bahwa Mahkamah Agung telah dirobohkan.
Mahkamah Agung roboh karena dirobohkan oleh kekuasaan.
Dan dirobohkan juga oleh kondisi internal yang inkompeten dan korup.
Pada awal reformasi, reputasi Mahkamah Agung sudah jatuh ke titik nadir.
Mahkamah Konstitusi didirikan antara lain untuk mengisi kekosongan dalam mengawal konstitusi.
Karena itu Mahkamah Konstitusi disebut sebagai the guardian of the constitution.
Masyarakat menaruh harapan sangat tinggi terhadap Mahkamah Konstitusi.
Dalam 10 tahun pertama Mahkamah Konstitusi mendapatkan trust dari masyarakat.
Bahwa Mahkamah Konstitusi akan mampu mengawal perjalanan bangsa.
Menegakkan supremasi hukum dan demokrasi.
Hak asasi manusia, pluralisme, dan keadilan.
Akan tetapi, Mahkamah Konstitusi secara bertahap mengalami kemunduran.
Bukan saja karena putusan putusan yang mencederai rasa keadilan.
Tetapi juga karena korupsi yang melibatkan hakim konstitusi termasuk ketuanya Akil Muhtar.
Puncak dirobohnya dan hancurnya kredibilitas dan integritas Mahkamah Konstitusi.
Terjadi ketika putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Di mana nepotisme dan kolusi tampil secara telanjang di depan mata kita.
Di mana seorang paman yang menjabat sebagai ketua Mahkamah Konstitusi.
Berhasil melahirkan putusan yang melanggar hukum dan etika.
Memberikan karpet merah kepada keponakannya, Gibran Rakabuming Raka.
Untuk menjadi calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Tidak berlebihan kalau disebutkan bahwa Mahkamah Konstitusi telah berubah.
Menjadi mahkamah yang memalukan.
Seperti yang ditudingkan kepada Mahkamah Konstitusi di Belarus.
Membaca putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya disebut MKMK nomor 02 tahun 2024.
Yang menyatakan bahwa semua hakim konstitusi terbukti melanggar etika.
Jelas sangat membuat semua kita sedih dan marah.
Mereka semua harus mengundurkan diri sebagai hakim konstitusi.
Tetapi mereka tidak mundur dari posisi mereka karena pelbagai alasan.
Dalam kaitan ini, patut ditambahkan pula bahwa Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Yang diberhentikan dari posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Sekarang malah mencoba merebut kembali posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Melalui gugatan tata usaha negara ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kita semua hanya bisa mengelus dada sambil berbisik dalam hati.
Bisa dipahami kalau Mahkamah Konstitusi terjebak dalam situasi yang sulit.
Karena menjadi bagian dari kekuasaan politik, menjadi alat politik.
Mahkamah Konstitusi berada dalam situasi yang sangat sulit.
Publik karena demoralisasi yang melanda hati nurani mereka.
Keadaan ini membuat mereka malu dan terhina sebagai bengawan hukum.
Mereka terjebak dalam satu situasi di mana Mahkamah Konstitusi mengalami.
Intervensi politik, mengalami politicization of judiciary.
Bukan judicialization of politics, seperti yang dikatakan oleh Ramli.

Tugas Mahkamah Konstitusi sekarang adalah berebut kembali wibawa dan harga dirinya.
Setelah dihancurkan oleh kekuasaan dan oleh demoralisasi dalam tubuh para hakim konstitusi.
Mahkamah Konstitusi mesti bangkit, mesti melawan.
Mesti kembali memanggul konstitusi.
sebagaimana yang diamanatkan oleh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.

Sekaranglah waktu untuk Mahkamah Konstitusi merebut kembali wibawa dan harga dirinya yang sama.
Sekaranglah waktu Mahkamah Konstitusi menunjukkan kepada rakyat.
Bahwa Mahkamah Konstitusi berhasil merebut kembali peran dan reputasinya.
Sebagai Mahkamah Konstitusi yang sesungguhnya.
Bukan perpanjangan tangan kekuasaan.
Dan bukan a same institution.
Rakyat negeri ini adalah rakyat yang mendambakan negara hukum dan demokrasi.
Pancasila dan pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 berikut batang tubuhnya.
Bahwa bangsa ini didirikan dengan tujuan memiliki supremasi hukum.
Kami percaya bahwa rakyat mendambakan Mahkamah Konstitusi.
Yang menjaga konstitusi dan berani membuat putusan yang responsif.
Terhadap suara suara rakyat yang digelorakan.
Maupun yang diucapkan di dalam bisikan.
Dalam kaitannya dengan petitum yang tadi kami ucapkan lebih awal.
Maka Mahkamah Konstitusi harus berani membuat putusan mendiskualifikasi.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 dengan nomor urut 2.
Karena pelanggaran hukum dan etika dalam proses pendaftaran yang dilakukan.
Dan penerimaan serta penetapan pasangan calon nomor urut 2 oleh termohon.
Ketika Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2003.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Masih belum diubah sama sekali.
Di sini telah terjadi manipulasi hukum yang dilakukan.
Baik oleh Mahkamah Konstitusi maupun termohon.
Yang tanpa memperhatikan peraturan perundangan secara serta merta.
Memperlakukan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 secara sewenang-wenang atau arbitrary.
Mari kita baca pemikiran dari advokat Yusril Ihza Mahendra.
Dua hakim yang setuju dengan alasan berbeda atau concurring opinion.
Jika diteliti lagi, maka jawabannya adalah menolak atau dissenting opinion.
Sehingga lanjutnya ada 6 hakim yang dissenting opinion.
Terhadap aturan dan hanya tiga orang hakim setuju.
Di sini saya bilang terjadi penyeludupan hukum.
Ini diucapkan oleh Advokat Yusril Ihza Mahendra.
Meskipun analisis dari advokat
Yusril Ihza Mahendra berbeda dengan analisis pemohon di dalam permohonan ini.
Di mana pemohon dalam pokok perkara akan menjelaskan bahwa putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Karena suara mayoritas hakim terbelah dan karenanya perluasan makna pasal 169.
Huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Sebagaimana diubah melalui peraturan pemerintah pengganti Undang Undang Nomor 1 Tahun 2021.
Harus dilihat pada lingkup.
Yaitu sepanjang syarat usia 40 tahun atau berpengalaman sebagai gubernur.
Namun kami menyetujui apa yang dikatakan oleh advokat Yusril Ihza Mahendra.
Bahwa terdapat penyeludupan hukum yang secara terang terangan dilakukan di muka publik.
Lebih jauh, putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Telah secara nyata disebut sebagai putusan yang dibuat oleh hakim MKRI.
Yang melakukan pelanggaran berat prinsip.
Ketidakberpihakan dan telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Putusan MKMK nomor 02 MKMK garis miring L garis miring 11 garis miring 2023 menyatakan.
Bahwa berkenaan dengan pelanggaran kode etik dan perilaku hakim.
Yang telah terbukti dilakukan oleh hakim terlapor.
Majelis kehormatan menilai bahwa perbuatan yang dilakukannya adalah.
Penyimpangan yang melenceng jauh dari koridor lurus yang ditetapkan oleh Sapta Karsa Hutama.
Perbuatan yang ikut serta mengadili dan memutus perkara dengan potensi benturan kepentingan.
Dan kemudian putusan dimaksud memberi keuntungan kepada kerabatnya.
Merupakan pelanggaran berat prinsip ketidakberpihakan.
Perilakunya pun telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Yang digadang-gadang memiliki citra sebagai institusi.
Imbasnya, pelanggaran yang dilakukan hakim terlapor pun.
Membuat pudar kepercayaan publik kepada MK.
Padahal dalam waktu dekat MK dihadapkan oleh persoalan mahadasar.
Untuk menyelesaikan persoalan perselisihan hasil pemilihan umum.
Yang syarat dengan kepentingan politik.
Termohon sebagai penyelenggara pemilu memperburuk pelanggaran hukum.
Yang terjadi ketika menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Padahal PKPU nomor 19 belum sama sekali diubah.
Rezim PKPU nomor 19 tahun 2023 masih mensyaratkan usia 40 tahun.
Untuk dipenuhi oleh calon presiden dan wakil presiden.
Ironisnya, termohon merasa tidak perlu mengubah PKPU nomor 19 tahun 2003.
Terlebih dahulu untuk menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Termohon dengan demikian secara sengaja, by intention.
Melanggar ketentuan perundang undangan dengan telanjang.
Jadi pendaftaran pasangan calon nomor urut 2 harus dikatakan mengandung cacat yuridis.
Dan harus dibatalkan atau voidable.
Bisa dimengerti kalau para komisioner termohon dilaporkan ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Dan DKPP pun telah menyatakan termohon melanggar etika.
Dan memberikan peringatan keras tertulis kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Saya tidak membacakan apa yang ditulis oleh DKPP.
Tapi itu disebutkan diberikan peringatan keras terakhir.
Sangat jelas bahwa pendaftaran dan penetapan pasangan calon nomor urut 2.
Melanggar hukum dan etika, cacat prosedural, dan harus dibatalkan.
Tetapi harus ditambahkan pula.
Bahwa keseluruhan proses pemilihan umum dalam hal ini Pilpres 2024.
Penuh dengan pelanggaran yang serius.
Yang harus dikategorikan sebagai pelanggaran yang sifatnya terstruktur, sistematis, dan masif atau TSM.
Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu.
Mengeluarkan siaran pers yang intinya menyatakan ada 19 masalah.
Pada pemungutan dan penghitungan suara pilpres.
Yang mengalami pembukaan pemungutan suara di atas pukul 7 waktu setempat.
Ada 12.284 TPS di mana alat bantu disabilitas netra tidak bersedia.
Ada 10.496 TPS di mana logistik pemungutan suara tidak lengkap.
Ada 8.219 TPS di mana pemilih khusus.
Pilihnya tidak sesuai dengan domisili KTP elektronik.
Ada 6.084 TPS di mana terdapat surat suara tertukar.
Ada 5.449 TPS di mana KPPS tidak menjelaskan.
Tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara.
Ada 2.271 TPS di mana didapati terjadi intimidasi kepada pemilih.
Dan atau penyelenggara pemilu di TPS dan masalah-masalah lain.
Bantuan sosial, blackmail campaign, dan pelanggaran-pelanggaran lainnya.
Yang seluruhnya bersumber dari satu hal.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power.
Terkoordinasi guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024 hanya menjadi aksi teatrikal belaka.
Anggaran negara dihabiskan, etika diabaikan, demokrasi dirusak.
Demi apa semua ini dilakukan?
Jawabannya sekali lagi hanya satu, memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Ketika semua pelanggaran tadi ditambah dengan jumlah pelanggaran yang dicatat oleh pemantau pemilu.
Termasuk masyarakat sipil atau civil society.
Maka akan terang benderang di mata kita semua bahwa Pilpres 2024 ini adalah pemilihan umum terburuk sepanjang sejarah pemilihan umum kita.
Karena magnitude pelanggaran yang begitu terstruktur, sistematis, dan masif.
Maka sangat beralasan kalau Mahkamah Konstitusi memutuskan diadakannya pemungutan suara ulang di seluruh Indonesia.
Karena hanya hal inilah yang mampu memulihkan kembali integritas pemilihan umum.
Dan pemilihan presiden di bumi tanah air Indonesia.
Majelis Hakim yang mulia, apa yang menjadi pertaruhan dalam Pilpres 2024 bukanlah sekedar masalah menang kalah dalam pemilihan umum.
Yang menjadi pertaruhan dalam Pilpres 2024 ini adalah kedaulatan rakyat yang dipasung.
Rakyat memilih, tapi sesungguhnya tidak memilih.
Karena mereka hanya datang ke TPS digerakkan oleh algoritma.
Kekuasaan yang mengarahkan mereka memilih pasangan calon presiden dan wakil presiden yang sudah ditentukan.
Algoritma ini kemudian masuk pada aplikasi information technology atau IT yang digunakan oleh termohon.
Dan juga aplikasi quick count yang dipakai oleh lembaga survei.
Sejak awal perolehan suara sudah ditentukan.
Membenarkan banyak pernyataan di Indonesia bahwa pada Pilpres 2024 hasilnya sudah ketahuan.
Atau apa yang disebut sebagai it is a foregone conclusion.
Ini membenarkan pernyataan banyak pihak termasuk Presiden Joko Widodo dan pendukung pasangan calon nomor.
Bahwa mereka akan menang dalam satu putaran.
Ironisnya, majelis hakim yang mulia, jumlah suara mereka sudah diramalkan akan mencapai angka di atas 58% suara.
Pasangan presiden dan wakil presiden peserta pemilihan umum presiden nomor urut 1.
Hanya mendapat sekitar 23% dan suara pemohon berkisar pada angka 17%.
Hasil rekapitulasi penghitungan dan suara pemohon berkisar pada angka 17%.
Hasil rekapitulasi penghitungan suara termohon menghasilkan persentase perolehan suara yang kurang lebih sama.
Adagium ini sudah kehilangan makna.
Yang mencerminkan adanya kedaulatan rakyat sama sekali sudah hilang.
Rakyat tidak lagi berdaulat dengan suara mereka.
Semua pelanggaran dan kejahatan yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Telah menggerus dan menafikan kedaulatan rakyat.
Membunuh demokrasi itu sendiri.
Kriminalisasi terhadap yang tidak tunduk pada kekuasaan.
Karakter assassination dalam bentuk yang terstruktur, sistematik, dan masif.
Telah membunuh hukum dan demokrasi.
Pemerintah telah mengubah rule of law menjadi rule by law.
Memang hukum itu dipersiapkan dengan seksama.
Untuk memenangkan semua tindakan penguasa.
Membeli dan mendapatkan suara rakyat.
Sehingga semua pengangkatan penjabat.
Untuk memuluskan pemenangan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Di negara-negara otoritarian.
Penyalahgunaan hukum dan lembaga hukum itu menjadi sesuatu yang niscaya.
Dan kita harus mengakui bahwa pemerintah kita memang.
Berdasar pada rule by law.
Saya ingin mengutip beberapa bagian dari buku itu.
Saya tidak begitu happy dengan penerjemahannya.
Demokrasi bisa mati bukan di tangan jenderal.
Melainkan di tangan pemimpin terpilih.
Yang membajak proses yang membawa mereka kekuasaan.
Beberapa pemimpin demikian membubarkan demokrasi dengan cepat.
Seperti Hitler sesudah kebakaran Reichstag 1933 di Jerman.
Tapi yang lebih sering adalah demokrasi tergerus pelan-pelan.
Dalam langkah-langkah yang nyaris tidak kasat mata.
Pada bagian lain dari buku tersebut.
Di atas ditulis seperti ini.
Since the end of the Cold
Have been caused not by generals and soldiers,
Elected leaders have subverted democratic institutions.
Democratic backsliding today begins.
The ballot box.
Sebagian besar negara mengadakan pemilu secara teratur.
Bukan disebabkan oleh jenderal dan serdadu.
Melainkan pemerintah hasil pemilu.
Para pemimpin terpilih telah membajak lembaga lembaga demokrasi.
Kemunduran demokrasi hari ini dimulai di kotak suara.
Saya ingin mengutip satu lagi.
Kutipan di bawah ini menyimpulkan apa yang terjadi.
Yang sebetulnya juga terjadi di negeri kita tercinta ini.
Many governments' efforts to subvert democracy are legal.
They are approved by the legislators or accepted by the courts.
They may even be portrayed as efforts to improve democracy.
Making judiciary more efficient.
Cleaning up the electoral process.
Of a bullet into the.
Self-censorship. Citizens continue to criticize.
The governments, but often find themselves facing tax or other legal.
They show public.
Confusion, people do not immediately realize what is happening.
Many continue to believe they are living under a democracy.
Banyak upaya pemerintah membajak demokrasi itu legal.
Disetujui lembaga legislatif atau diterima lembaga yudikatif.
Boleh jadi upaya upaya itu bahkan digambarkan sebagai upaya memperbaiki demokrasi.
Dan membersihkan proses pemilu.
Tapi sudah dibeli atau ditekan sehingga menyensor diri.
Tapi lantas menghadapi masalah pajak atau hukum lainnya.
Orang tidak langsung menyadari apa yang terjadi.
Banyak yang percaya bahwa mereka masih hidup dalam demokrasi.
Apakah demokrasi kita sudah mati?
Demokrasi kita masih belum mati.
Tapi demokrasi kita bisa mati.
Kalau kita tidak berbuat sesuatu untuk menyelamatkan demokrasi.
Mahkamah Konstitusi memanggul beban di pundaknya untuk menyelamatkan demokrasi.
Dan perkara sengketa Pilpres 2024 ini.
Adalah pintu masuk untuk Mahkamah Konstitusi.
Hakim Mahkamah Konstitusi yang mulia, selanjutnya.
Anissa Ismail adalah advokat muda.
Yang mendapatkan gelar Master of Arts.
Dan juga dari University of Utrecht di Belanda.
Dengan predikat summa cum laude.
Karena anak muda adalah masa depan bangsa ini.
Kemudian juga seharusnya ada.
Seorang mahasiswa terbaik dari Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Dan mendapatkan Master of Law dari Melbourne University.
Dan kemudian juga Kagado Yosodiningrat. Ya.
Yang mendapatkan gelar doktoral di Universitas Trisakti.
Dan juga sekolah di Erasmus ya, di negeri Belanda.
Nah, tapi karena majelis hakim memberikan hanya kesempatan.
Kepada satu pembaca lagi. Kami persilahkan.
Karena kalau dua, yang satu nggak ikut membaca.
Saya silakan hanya satu, yang mulia.
Yang dua mungkin akan mendampingi di sebelahnya.
Bagian mengenai kewenangan Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Begitu juga penjelasan mengenai kedudukan hukum pemohon.
Penjelasan mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan.
Juga kami anggap dibacakan.
Sehingga kami mulai dengan membaca pokok perkara.
Perhitungan suara yang dilakukan oleh termohon adalah keliru.
Karena seharusnya paslon 2 tidak mendapatkan suara sama sekali.
Hal ini dikarenakan suara paslon 2 diperoleh.
Dengan melanggar asas-asas pelaksanaan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 22E ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Serta merusak integritas Pilpres 2024 dengan dua cara.
Satu, melakukan pelanggaran yang bersifat TSM.
Dan kedua, melakukan pelanggaran prosedur pemilu.
Bentuk pelanggaran yang bersifat TSM.
Yang pemohon permasalahkan dalam permohonan akuo.
Adalah nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power secara terkoordinasi.
Yang bertujuan untuk memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Dalam satu putaran pemilihan.
Sedangkan pelanggaran prosedur pemilu yang dipersoalkan dalam permohonan ini.
Adalah pelanggaran yang terjadi sebelum, pada saat.
Dan setelah penyelenggaraan Pilpres 2024.
Sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Pemohon membaginya menjadi lima bagian.
Pertama, apakah Mahkamah Konstitusi berwenang?
Untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi.
Kedua, apa bentuk pelanggaran PSM yang terjadi dalam Pilpres?

Ketiga, bagaimana cara menyikapi pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres.
2024? Empat, apa dampak dari pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Bagi perolehan suara paslon nomor 2.
Yang kelima, apa dampak dari pelanggaran TSM berupa nepotisme?
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo selama Pilpres 2024.
Pertanyaan pertama yang akan pemohon jawab.
Sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi?
Menurut hemat pemohon, Mahkamah Konstitusi.
Siogianya memeriksa permohonan akuo yang mempermasalahkan pelanggaran TSM.
Berupa nepotisme yang kemudian melahirkan abuse of power yang terkoordinasi.
Karena dua fakta hukum berikut.
Pertama, adanya kekosongan hukum dalam undang undang pemilu kita.
Dan kedua, adanya instrumen penegakan hukum pemilu yang tidak berjalan secara efektif.
Pertama, undang-undang pemilu tidak mengatur mengenai nepotisme.
Yang dilakukan oleh presiden sebagai bagian dari pelanggaran TSM.
Karena undang-undang pemilu hanya mengenal dua jenis pelanggaran TSM.
Pertama, perbuatan atau tindakan yang melanggar tata cara, prosedur, atau mekanisme.
Yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu dalam setiap tahapan penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 463 ayat 1 jungto pasal 600.
Dan kedua, pelanggaran jenis TSM dalam bentuk money politics.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 286 Undang Undang Pemilu.
Kedua, penyelenggara pemilu yang ada tidak efektif dalam menjalankan tugasnya.
Sehingga membuat Pilpres 2024 menjadi pemilu yang syarat dengan nepotisme dan pelanggaran.
Ketidak efektifan penyelenggara pemilu bisa terlihat dari beberapa hal.
Pertama, tidak independennya termohon.
Sebagaimana terbukti dari upaya termohon untuk memastikan diterimanya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai kontestan dalam Pilpres 2024.
Mulai dari langsung menerapkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2020.
Yang merupakan plurality decision.
Seyogianya dibaca menggunakan Marks Rule yang kali pertimbangan.
Yang kali pertama dipertimbangkan dalam kasus Marks versus United States.
Saya izin mengutip sedikit, Yang Mulia.
Sedikit terjemahannya sebagai berikut.
Manakala pengadilan yang terbelah memutuskan perkara dan tidak ada rasio tunggal.
Yang menerangkan hasil dan mendapatkan persetujuan dari Hakim Agung.
Pendirian pengadilan dapat dilihat sebagai posisi yang diambil.
Oleh anggota yang setuju terhadap keputusan atas dasar yang paling sempit.
Kemudian dalam menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Termohon pun jelas melanggar peraturan KPU nomor 19 tahun 2020.
Yang kemudian belakangan terbukti sebagai bentuk pelanggaran etika.
Ketidak efektifan penyelenggara pemilu yang kedua adalah DKPP.
Yang melindungi termohon yang dipimpin oleh Hashim Asyari.
Yang terbukti dari tidak pernah diberhentikannya Hasyim Asy'ari dari jabatannya.
Meski sudah 4 kali diputus melakukan pelanggaran etika.
Yaitu melalui putusan nomor 14 PKE DKPP tahun 2023 tertanggal 30 Maret 2023.
Putusan nomor 35 dan 39 PKE 2023 tertanggal 3 April 2023.
Putusan nomor 110 PKEDKPP tertanggal 9 Oktober 2022.
Dan terakhir di putusan 135, 136, 137, dan 141 PKE.
Tertanggal 5 Februari 2025.
Ketidak efektifan ketiga adalah Bawaslu yang tidak efektif dalam menyelesaikan laporan.
Yang disampaikan kepadanya sebagaimana terbukti dari terlalu formalistiknya Bawaslu.
Berbagai pelanggaran yang terjadi di lapangan.
Secara teoretis, kewenangan Mahkamah Konstitusi untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi.
Dalam Pilpres 2024 lahir dari beberapa argumentasi berikut.
Pertama, Mahkamah Konstitusi sebagai bagian dari kekuasaan kehakiman tidak seyogianya menolak perkara.
Dengan alasan adanya kekosongan hukum.
Sebagaimana digariskan dalam pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Justru Mahkamah Konstitusi seyogianya melakukan penemuan hukum.
Guna dapat memeriksa permohonan akuo.
Kedua, Mahkamah Konstitusi adalah lembaga yang didesain untuk menjaga dan melindungi konstitusi.
Dan karenanya harus patuh pada desain konstitusionalnya.
Sebagaimana diatur dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Dan tidak terjebak pada batasan yang dibuat dalam pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Yang menjadikan Mahkamah Konstitusi sebagai mahkamah kalkulator.
Jika Mahkamah Konstitusi hanya sekedar bertindak sebagai mahkamah kalkulator.
Tidaklah perlu negarawan yang sekaligus begawan hukum yang melakukannya.
Cukup kita berikan kesalahan perhitungan kepada auditor.
Dasar ketiga adalah Mahkamah Konstitusi sebagai cabang dari kekuasaan yudikatif.
Secara institusional berwenang untuk mengawasi jalannya pelaksanaan kewenangan cabang kekuasaan eksekutif.
Yang baru bisa terjadi jika Mahkamah Konstitusi kembali kepada marwahnya.
Sebagaimana ditentukan dalam pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar 19.
Keempat, Mahkamah Konstitusi melalui putusan nomor 22 PHPUD tahun 2019.
Telah mengantisipasi terjadinya penggunaan kekuasaan sebagai jalan untuk memenangkan pemilu.
Dengan menyatakan bahwa.
Hegemoni kekuasaan yang tidak terawasi dalam proses pemilu.
Dapat menghasilkan pemilu yang penuh kecurangan dan karenanya perlu untuk diulang.
Hal mana merupakan refleksi sempurna dari Pilpres 2024.
Jika Mahkamah Konstitusi berkeras bahwa dirinya hanya berwenang untuk memeriksa hasil penghitungan suara.
Yang mempengaruhi terpilihnya pasangan calon.
maka sama saja mahkamah konstitusi melewati kekuasaan yang tidak terawasi dalam proses pemilu
Mahkamah Konstitusi melegitimasi kecurangan dalam proses pemilihan umum.
Pesan yang akan diberikan dari ini adalah.
Berbuat curanglah securang-curangnya sehingga selisih suaranya begitu besar.
Niscaya Anda akan memenangkan pemilu.
Karenanya, Mahkamah Konstitusi harus keluar dari zona nyamannya.
Dan masuk ke area yang lebih luas demi kepentingan demokrasi yang ditegakkan.
Atas dasar kejujuran dan keadilan.
Mahkamah Konstitusi perlu kembali pada desain konstitusional awal yang ditetapkan baginya.
Yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Hanya dengan demikianlah Indonesia memiliki kesempatan untuk menyelamatkan demokrasinya.
Pertanyaan kedua yang pemohon akan jawab sehubungan dengan pelanggaran TRSM adalah.
Apa saja bentuk pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pelanggaran TSM yang dipermasalahkan dalam permohonan akuo adalah.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Semata-mata demi memastikan agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Dengan pembuktian mengenai ada tidaknya nepotisme.
Maka penting untuk melihat standar beban pembuktian sehubungan dengan perkara PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana dimuat dalam putusan nomor 1 PHPU Pres tahun 2019.
Yaitu beban pembuktian formil yang mana beban pembuktian awal dibebankan kepada pemohon.
Dan kemudian beralih kepada termohon.
Jikapun yang dimaksud oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam putusan tersebut bukanlah pembuktian formil atau balance of probabilities.
Karena perkara PHPU bukan perkara perdata.
Maka beban pembuktiannya pun sudah barang tentu berada di bawah standar pembuktian pidana.
Pendekatan beban pembuktian semacam ini.
Yang berada di atas balance of probabilities.
Namun di bawah beyond reasonable doubt.
Digunakan di pelbagai negara di dunia dalam memeriksa perkara sehubungan dengan pemilihan umum.
Dua contoh yang bisa diberikan sehubungan dengan standar pembuktian ini adalah di Malawi dan di Kenya.
Yang mana pertimbangan di Kenya adalah sebagai berikut.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa pengadilan menyatakan bahwa dalam perselisihan pemilihan umum.
Beban pembuktian tetap lebih tinggi dari balance of probabilities.
Tapi itu juga tetap lebih rendah dari beyond reasonable doubt.
Peralihan beban pembuktian dari pemohon kepada termohon pun merupakan hal yang lumrah terjadi secara internasional.
Hal ini dapat dilihat misalnya dari pertimbangan.
Hakim di Malawi yang menyatakan.

terjemahan tidak resminya adalah bahwa pengadilan menyatakan bahwa pengadilan menyatakan bahwa pemohon
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa memang pemohon.
Memiliki beban pembuktian awal.
Tapi kemudian jelas setelah pemohon memberikan bukti yang cukup untuk menunjukkan permasalahan yang mereka pohonkan.
Maka beban pembuktian kemudian bergeser kepada termohon untuk memberikan penjelasan yang memuaskan.
maka beban pembuktian kemudian bergeser kepada termohon untuk memberikan penjelasan yang memuaskan
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.

Sekali.
Skema pertama, nepotisme yang dilakukan guna memastikan Gibran Rakabuming Raka memiliki dasar untuk maju sebagai kontestan dalam Pilpres 2024.
Yang dimulai dari dimajukannya Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wali kota Surakarta.
lalu ikut sertaan anwar usman dalam perkara nomor sembilan puluh tahun dua ribu dua puluh

Sampai dengan digunakannya termohon untuk menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Yang mana keduanya akhirnya dinyatakan melanggar etika.
Kpk.
Nepotisme kedua adalah nepotisme yang dilakukan guna menyiapkan jaringan yang diperlukan untuk mengatur jalannya Pilpres 2024.
Yang dimulai dengan dimajukannya orang-orang dekat Presiden Joko Widodo untuk memegang jabatan penting sehubungan dengan pelaksanaan Pilpres.
yang dimulai dengan dimajukannya orang orang dekat presiden joko widodo untuk memegang jabatan penting sehubungan dengan pelaksanaan keputusan
yang dimulai dengan dimajukannya orang orang dekat presiden joko widodo untuk memegang jabatan penting sehubungan dengan pelaksanaan keputusan
Adalah nepotisme yang dilakukan untuk memastikan agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Yang dilakukan dengan berbagai cara, mengadakan pertemuan-pertemuan dengan berbagai pejabat di berbagai lini.
Mulai dari pemerintah pusat hingga pemerintah.
Dengan politisasi bantuan sosial.
Sebagaimana terlihat dari aspek waktu pembagian.
Aspek jumlah yang dibagikan.
Aspek pembagi bantuan sosial.
Dan tentunya aspek penerima bantuan sosial.
Saya.
Pertanyaan ketiga yang akan pemohon jawab sehubungan dengan pelanggaran TSM adalah.
Bagaimana cara menyikapi pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres?
bagaimana cara menyikapi pelanggaran tsm yang terjadi dalam pilpres dua ribu dua puluh empat
Nepotisme sebagai bentuk pelanggaran TSM tidaklah boleh ditoleransi sama sekali keberadaannya.
Pertama, nepotisme melanggar asas pelaksanaan pemilu.
Khususnya asas bebas, jujur, dan adil.
Dan karenanya menghasilkan pemilu yang tidak berpegang pada nilai konstitusi.
Padahal pemilu seyogianya berpegang pada nilai konstitusi.
Agar dapat mencerminkan kehendak rakyat.
Sebagaimana dipertimbangkan di berbagai negara.
Di Malawi dalam perkara Arthur Peter Mutharika.
And the Electoral Commission versus Saulos Klaus Chilima and Lazarus McCarthy Chakwera pada tahun 2020.
Terjadi juga di Zimbabwe dalam perkara Morgan Tsvangirai versus Robert Gabriel Mugabe and three others pada tahun 2013.
Dan juga terjadi di Austria dalam perkara di Mahkamah Konstitusi.
Nomor WI 6 yang dilakukan pada tahun 2006.
Undang-undang pemilu mendesain dua jenis pelanggaran TSM.
Yaitu pelanggaran berdasarkan skala.
Untuk pelanggaran administrasi pemilu.
Dan pelanggaran berdasarkan jenis untuk money politics.
Nepotisme seyogianya digolongkan sebagai bentuk pelanggaran.
Terstruktur, sistematis, dan masif berdasarkan jenis.
Yang artinya keberadaannya sekecil apa pun.
Harus dilihat sebagai pelanggaran berjenis TSM.
Karena akibat dan pelakunya yang menyerupai money politics.
Ketiga, nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk memenangkan paslon 2 dalam satu putaran.
Memiliki dampak yang sangat luas.
Karena menimbulkan abuse of power.
Yang terkoordinasi yang dilakukan oleh seluruh instrumen kekuasaan.
Aparat penegak hukum dijadikan alat kampanye dan pengontrol massa.
Kementerian dijadikan pembantu presiden.
Untuk urusan pemenangan dengan diberikan target suara.
Kepala daerah dijadikan tim pemenangan lokal.
Yang mana penolakan akan berujung pada pencopotan atau penyidikan.
Dan kepala desa pun dijadikan ujung tombak pengumpul suara.
Di mana masing-masing diberikan target.
Bahwa paslon 2 harus mendapatkan lebih dari 50% suara.
Jika tidak, maka bantuan sosial tidak disalurkan.
Dan aparat akan memproses mereka secara hukum.
Pertanyaan keempat yang akan pemohon jawab adalah.
Apa dampak dari pelanggaran TSM yang terjadi?
Pada Pilpres 2024 bagi perolehan suara paslon nomor 2.
Dampak utama dari dilakukannya nepotisme.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Adalah melesatnya perolehan suara paslon 2.
Sehingga dapat memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Model penggunaan kekuasaan yang paling nyata adalah.
Pembagian bantuan sosial oleh pemerintah.
Yang kemudian diatribusikan pada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Ada tiga hal mengenai ini yang ingin kami bahas lebih lanjut.
Pertama, bantuan sosial yang diberikan secara spesifik.
Menyasar masyarakat desa dengan memanfaatkan kepala desa.
Yang menurut kajian Edward Aspinall dan Ward Berenschot.
Sebagai penghubung antara masyarakat dengan negara yang bisa secara efektif.
Mempengaruhi preferensi pilihan masyarakat desa.
Hal ini dibuktikan lebih lanjut melalui survei LSI pasca Pilpres 2024.
Hal kedua adalah bantuan sosial diatribusikan kepada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Sebagaimana dinyatakan oleh Ketua Umum PAN yang merangkap sebagai Menteri Perdagangan.
Zulkifli Hasan maupun Ketua Umum Partai Golkar.
Golkar yang merangkap sebagai Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Hartarto. Hal ini seolah diafirmasi dengan pembagian bantuan sosial langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Di berbagai lokasi di seluruh penjuru Indonesia.
Ketiga, pengatribusian Presiden Joko Widodo kepada paslon 2 yang terbukti.
Dari pernyataan Ketua Umum PAN yang merangkap sebagai Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Yang menyatakan bahwa program bantuan sosial berasal dari Presiden.
yang merangkap sebagai menteri perdagangan zulkifli hasan yang menyatakan bahwa program bantuan sosial yang diperlukan oleh presiden joko widodo
dan karenanya mesti memilih gibran raka buming raka sebagai anak dari presiden joko widodo

Maupun pernyataan Gibran Rakabuming Raka untuk melanjutkan seluruh program Presiden Joko Widodo.
tersebut fellows yang ada termasuk bantuan sosial
dengan pengatribusian ini terjadi penjangkaran danbody angkering di benak masyarakat
Maka terjadi penjangkaran atau anchoring di benak masyarakat.
Bahwa pasangan calon nomor 2 adalah pasangan calon yang dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Sebagaimana terbukti dari survei yang dilakukan Populi Center yang menemukan bahwa mayoritas responden.
Atau sekitar 55,7% menilai paslon 2 paling mampu melanjutkan program Presiden Joko Widodo.
Bahkan elektabilitas Prabowo Subianto meningkat dengan kehadiran Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Presiden Joko Widodo menguatkan persepsi publik mengenai keberpihakannya kepada paslon 2 dengan tidak menyangkal dan tidak mengklarifikasi keberpihakannya.
Bahkan Presiden Joko Widodo bersikeras bahwa ia berhak untuk berkampanye dan berpihak.
Sebagaimana disampaikannya pada tanggal 27 Januari 2024 saat sedang berdiri bersama dengan Prabowo Subianto.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi, pertanyaan kelima yang akan pemohon jawab adalah.
Apa dampak dari pelanggaran TSM berupa nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo selama Pilpres 2024 bagi bangsa Indonesia?
Ada tiga dampak nyata yang terjadi akibat nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Pertama, rusaknya demokrasi di Indonesia karena kontestasi politik yang terjadi bukan lagi kontestasi yang sehat.
Melainkan hanya kedok untuk menempatkan orang yang dikehendaki menuju ke kursi kekuasaan.
Hal ini melanggar maksim Vox Populi Vox Dei, memunculkan apatisme pemilih.
Dan mendegradasi kepercayaan publik pada institusi pemerintahan yang ada.
Dampak kedua, munculnya pertunjukan bobroknya etika politik oleh penguasa dengan adanya nepotisme dan abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Ada tiga sumber etika yang dilanggar oleh Presiden Joko Widodo.
Etika politik yang bersumber dari hukum, khususnya Undang-Undang Administrasi Pemerintahan dan Undang-Undang Penyelenggaraan.
Negara bebas KKN, etika politik yang bersumber dari tujuan bernegara.
Dan juga etika politik yang bersumber dari sumpah jabatan presiden.
Pelanggaran etika ini faktanya memicu reaksi keras.
Tak hanya dari sivitas akademika, namun juga dari pemuka agama serta elemen masyarakat lainnya yang sayangnya semuanya diabaikan.
Dampak ketiga dari nepotisme ini adalah.
Munculnya pelanggaran lanjutan sebagai akibat dari contoh pelanggaran yang dilakukan atau bahkan instruksi yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Abuse of power yang dilakukan selama Pilpres 2024 tersebar di hampir seluruh pelosok Indonesia.
Yang dilakukan oleh Polri, TNI, kementerian dan lembaga, pemerintah daerah, dan bahkan pemerintah desa.
Sorotan khusus dari Komnas HAM di dalam catatan Komnas HAM atas penyelenggaraan pemilu serentak.
Izin berikutnya akan dilanjutkan oleh rekan saya. Terima kasih.
Silahkan, waktunya tinggal 30 menit lagi.
Terima kasih. Majelis Hakim yang mulia.
Sehubungan dengan pelanggaran prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Pemohon membaginya menjadi dua bagian.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Apa bentuk pelanggaran prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pertanyaan pertama yang akan pemohon jawab sehubungan dengan pelanggaran prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah: apakah
Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran prosedur yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pelanggaran prosedur pemilu mengancam jiwa demokrasi dan konstitusionalisme Indonesia.
Dan karenanya, pelanggaran ini haruslah bisa dijadikan dasar untuk menilai keabsahan hasil pemilu.
Pernyataan ini didukung oleh dua alasan, yaitu.
Yang pertama, kriteria pelanggaran TSM tidak dihadirkan untuk dijadikan satu-satunya alasan yang dapat menilai keabsahan hasil pemilu.
Kriteria TSM kali pertama muncul dalam putusan nomor 41 PHPU tahun 2008 sebagai terobosan.
Guna menghidupkan nilai-nilai demokrasi di Indonesia yang masih dilanda dengan maraknya pelanggaran.
Sehingga yang menjadi fokus utama adalah keadilan substansialnya.
Kini, 15 tahun dari putusan Mahkamah Konstitusi tersebut,
Apakah kriteria pelanggaran TSM masih cukup untuk memastikan pemilu yang bermartabat, berintegritas, dan adil?
Karena masih ada pelanggaran-pelanggaran lain yang mengancam jiwa demokrasi dan konstitusionalisme Indonesia.
Yang kedua, penyelesaian pelanggaran yang terbatas hanya pada TSM akan menciptakan banalitas degradasi pemilu dan demokrasi di Indonesia.
Pembiaran terhadap pelanggaran akan memberikan insentif untuk dilakukannya pelanggaran yang lebih besar.
Pelanggaran yang terjadi di setidaknya 8 provinsi. Ketiga, pelanggaran prosedural pasca hari pemungutan suara, yaitu penggunaan teknologi informasi bernama Sirekap.
Yang problematik dan menyesatkan, serta menimbulkan gejolak sosial di masyarakat.
Permasalahan Sirekap ini setidaknya dapat dikualifikasikan menjadi lima.
Yaitu yang pertama, persiapan Sirekap tidak memiliki landasan hukum.
Kedua, permasalahan algoritma input data penghitungan suara Sirekap dalam masa persiapannya.
Yang ketiga, penggunaan Sirekap menghambat penyelenggaraan Pilpres 2024 dengan banyaknya kendala teknis yang dihadapi oleh penggunanya.
Keempat, Sirekap memuat data-data keliru yang menguntungkan paslon nomor urut 2 dalam rekapitulasinya.
Dan kelima, data dari
Rekap yang ditampilkan melalui laman resminya mengalami perubahan tampilan tanpa alasan yang jelas.
Selain pelanggaran di atas, pemohon juga menemukan kejanggalan berupa adanya partisipasi pemilih 100%.
Berdasarkan DPT yang sebenarnya hampir tidak mungkin, namun tercatat terjadi di 18 provinsi di Indonesia.
Dengan memperhatikan dampak dari pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Yang tak hanya merugikan pemohon maupun pasangan calon nomor urut 1.
Namun juga lebih luas lagi, merugikan dan mengkhianati seluruh rakyat Indonesia.
Maka tentunya koreksi yang paling sesuai adalah.
Dengan menggagalkan tujuan yang ingin dicapai Presiden Joko Widodo.
Caranya tentunya adalah dengan mencoret paslon nomor urut 2 dari daftar peserta Pilpres 2024.
Konsekuensi ini tepat karena tiga alasan.
Yang pertama, secara faktual, paslon nomor urut 2 tidak akan diterima sebagai peserta pemilu.
Tanpa nepotisme dan tanpa pelanggaran etika.
Sebagaimana dijelaskan sebelumnya.
Sandiwara politik Presiden Joko Widodo.
Mulai tampak dari putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2021.
Yang ditujukan untuk kepentingan pecalonan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden.
Ironisnya, di tengah skandal etik yang mencoreng nama baik Mahkamah Konstitusi.
Termohon justru bergegas memuluskan jalan menebar karpet merah.
Walaupun PKPU nomor 19 tahun 2023 masih berlaku.
Mengikat, dan wajib dipatuhi.
Dua, dampak dari nepotisme dan abuse of power terkoordinasi oleh Presiden Joko Widodo.
Hanya akan terhenti dengan diskualifikasi paslon nomor urut 2.
Sebagaimana dijelaskan sebelumnya.
Bukanlah dampak sekali selesai, layaknya kecurangan-kecurangan pada umumnya.
Melainkan pelanggaran yang terjadi secara laten dan terpendam dalam kehidupan sosial masyarakat.
Khususnya melalui intimidasi terkoordinasi dan politisasi kebijakan.
Karenanya, diskualifikasi menjadi satu-satunya cara terbaik untuk menghilangkan dampak negatif.
Ketiga, Mahkamah Konstitusi pun telah berkali-kali.
Memberlakukan diskualifikasi ketika persyaratan pencalonan tidak terpenuhi.
Yaitu dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 132 PHP tahun 2022.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 135 PHP 2021.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 145 PHP 2021.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 57 PHPU tahun 2008.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 98 PHPU tahun 2012.
Dengan didiskualifikasinya paslon 2 dari Pilpres 2024.
Sudah seyogianya Mahkamah Konstitusi juga memberikan perintah kepada termohon.
Untuk menyelenggarakan pemungutan suara ulang di seluruh wilayah Indonesia.
Perintah untuk melakukan pemungutan suara ulang telah terjadi berkali-kali.
Misalnya dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 41 tahun 2008.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 22 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 37 tahun 2022.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 25 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 28 tahun 2010.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 31 tahun 2010.
Dan putusan yang ketujuh, putusan Mahkamah Konstitusi nomor 33 tahun 2011.
Perintah serupa juga pernah terjadi dalam pemilu anggota DPR, DPRD, dan DPD.
Yaitu dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 28, 65, 70, 82, 84, 80.
Tahun 2009 dan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 47 89.

Selain karena pelanggaran TSM, Mahkamah Konstitusi pernah juga memerintahkan untuk dilakukan pemungutan suara ulang.
Karena adanya pelanggaran prosedural yang bukan merupakan pelanggaran TSM pada pesta demokrasi tersebut.
Hal ini terjadi pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 84 tahun 2024.
Perintah serupa juga pernah terjadi dalam pemilu anggota DPR, DPRD, dan DPD melalui putusan Mahkamah Konstitusi nomor 75 tahun 2009.
Putusan putusan Mahkamah Konstitusi sehubungan dengan PHPU kepala daerah sebagaimana diuraikan di atas.
Bisa diterapkan dalam perkara aku.
Karena Mahkamah Konstitusi melalui putusan nomor 85 tahun 2022.
Secara tegas menyatakan bahwa pemilihan kepala daerah masuk ke dalam rezim pemilu.
Majelis Hakim yang mulia, izin untuk petitum dilanjutkan pada pimpinan kami. Terima kasih.
Majelis Hakim Konstitusi yang kami muliakan.
Setelah semua uraian-uraian yang disampaikan oleh kolega kami.
Permohonan PHPU kami panjangnya 151 halaman.
Dan kami mohon semuanya sudah dianggap dibacakan.
Izinkan kami membacakan bagian petitum sebagai bagian akhir dari permohonan PHPU kami.
Majelis Hakim yang mulia, hanya butuh satu orang yang bersahwat pada kekuasaan untuk merusak demokrasi di negeri ini.
Memperjuangkan haknya atas demokrasi. Dan tatkala gelombang kerusakan mulai menyebar,
Seruan nelangsa dari ratusan akademisi.
Yang bisa menghentikan rusaknya demokrasi bangsa ini.
Yang mulia, bagi kami jawabannya adalah 5 orang hakim konstitusi.
Cukup 5 orang hakim konstitusi yang berani menentang tirani.
Demi konstitusi untuk menghentikan kegilaan ini.
Cukup lima orang hakim konstitusi yang tidak gentar pada kekuasaan.
Untuk memutus rantai kehancuran.
Cukup 5 orang hakim konstitusi saja.
Jika keberanian untuk menghentikan kerusakan demokrasi ini ada.
Maka akan ada pula kesempatan untuk memperbaiki dan mendewasakan demokrasi Indonesia.
Kami sebagai pemohon sudah mencurahkan hati dan keberanian kami pada forum yang mulia ini.
Dan kini kami beserta seluruh rakyat Indonesia menanti.
Menanti para wakil Tuhan di dunia ini untuk menjatuhkan.
Putusan dengan amar sebagai berikut.
Satu, mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Kedua, membatalkan keputusan Komisi Pemilihan Umum Nomor 360 Tahun 2024.
Tentang hasil penetapan pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Dalam pemilihan umum tahun 2024 tertanggal 20 Maret 2024.
Sepanjang mengenai pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Ketiga, mendiskualifikasi Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Selaku pasangan calon nomor urut 3 di seluruh tempat pemungutan suara di seluruh Indonesia selambat lambatnya.
Pada tanggal 26 Juni 2024. Kelima,
Perintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
tahun dua ribu dua puluh empat tertanggal empat belas november dua ribu dua puluh tiga
Itu persidangan diselenggarakan di siang hari karena memberi kesempatan kepada pihak terkait dan KPU Bawaslu.
Kemudian untuk dicermati juga untuk pemohon nomor 2 bahwa.

Bisa 19 orang. Apakah mau dipakai sebagian besar untuk ahli ataukah untuk
Tanggal 1 akan dijadwalkan untuk mendengar pembuktian saksi dan ahli dari pemohon nomor 1. Oleh karena itu,
Tanda P1 sampai dengan 469. Pak Todung, betul? Alat bukti yang pernah diajukan, bukti tertulis atau bukti lain yang diberi tanda.
Sampai dengan 469, betul? Sudah, Yang Mulia. Baik, kami sahkan karena sudah diverifikasi dan dinyatakan.
Akan lengkap. Baik, kemudian catatan berikutnya untuk tim kuasa hukum pemohon nomor 2 bahwa Untuk saksi boleh saya
Adi, Wisnu Murti, dan Yusuf Istanto. Apa betul ini dikeluarkan dari tim kuasa hukum?
Atau bagaimana penjelasannya? Iya, Yang Mulia. Baik. Kemudian untuk kartu tanda anggota yang
Tanda anggotanya Pak Ismadudin Aziz. Kemudian kartu.
Kepada ahli misalnya, karena ahli itu mungkin ya.
Punya hal-hal yang cukup banyak untuk dijelaskan. Tadi disebut.
Kan 20 menit. Itu sudah dialokasikan waktu yang sama dan berlaku untuk pemohon sebelumnya juga tadi, Bapak. Jadi.
Baik, kemudian ada tambahan sedikit.
Mengajukan tambahan alat bukti juga.
Diserahkan pada saat jam kerja juga.
Menyampaikan sebagaimana sudah dijelaskan tadi.
Hari Kamis pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Mohon ini dipertimbangkan jika memang.
Yang sebagaimana yang dialami oleh.
Dengan demikian sidang selesai dan ditutup.
Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Hadirin disilakan duduk kembali.
Garis miring PHPU titik pres.